Sekalian ke piring Juan.
Eh, Li, gak usah.
Mah, apaan sih, Mah?
Aku kan bisa sendiri.
Juan, kamu itu apa-apaan sih?
Dia itu kan babu.
Jadi wajar dong.
Sama pembantu lain aja kamu gak apa-apa.
Dia kan sama saja.
Dia itu tetap.
Masuk ke rumah ini.
Sudah ada janji dengan Ibu Ingrid?
Mulai hari ini saya tuh pembantu di sini.
Yaudah sana masuk.
Ingat, jangan sampai ada yang rusak.
Kalau ada yang rusak.
Kamu harus ganti rugi.
saya mau semoga
Sekarang di sini.
Waktu itu kan gue pernah gak sengaja.
Gue jadi pembantu di sini.
Digaji. Kamu seharusnya malu. Kamu seharusnya malu punya saudara haram seperti dia.
Kamu tidak boleh bersama mereka.
Walaupun dia itu saudara tiri.
Kamu tidak pantas bersaudara dengan mereka.
Ya udah deh.
Lu cuciin sepatu gue sampai bersih ya.
Jangan pernah kau coba untuk berubah.
Tak relakan yang indah hilanglah sudah.
Lia tuh sekarang kerja di pembantu.
Di rumahnya Tante Ingrid.
Lia jadi pembantu.
Kamu mau ke mana?
Aku mau ke rumah Tante Ingrid lah.
Aku harus ngecek keadaannya Lia sekarang tuh kayak gimana.
Saya mau pergi.
Dan saya tidak mau.
Kamu males-malesan selama saya tidak ada di rumah.
Bersihkan atap loteng sampai bersih.
Kasihan Lia nanti.
Dia lakukan semua demi aku.
Jadi pembantu demi aku.
Ayah mati.
dia jadi pembantu demi aku
Aku ini.
Kamu.
Lia ikhlas ngejalanin semuanya.
Dia melakukan ini.

Ya. Mungkin karena aku
Kali ya.
Iya.
jadi baik aja
saya seperti kamu
Lu tuh kira-kira dong nyuruh liang lap di atas genteng.
Lu tuh kalau nuduh aja sembarangan ya.
Siapa yang nyuruh dia ke atas itu?
Lu kan yang tinggal di sini.
Emang gua nggak tahu ya.
Lu gak usah ikut campur ya.
Lu mendingan pergi sekarang deh.
Sekalian ke piring Juan.
Li, gak usah.
Mah, apaan sih, Mah?

Sendiri.
Kamu itu apa-apaan sih?
Dia itu kan babu.
Jadi wajar dong.
Sama pembantu lain aja kamu gak apa-apa.
Dia kan sama saja.
Dia itu tetap babu.
Dasar gembel orang kampung.
Tidak punya aturan.
Sekalian susunya dituangin, bodoh.
Suruh ambil air pen. Juan, lepas tangan Mama.
Kamu itu benar-benar bodoh ya.
Siapa suruh ambil lap?
Bersihin itu pakai tangan kamu.
Ini lo pakai tangan.
Sampai bersih dan jangan sampai jatuh ke lantai.
Kamu itu benar-benar bodoh.
Sudah miskin, goblok lagi.
Kamu, ngapain kamu ke sini? Kalau kamu berharap anak kamu dibebaskan, salah.
Jangan pernah mimpi.
Bu Ingrid, izinkan saya untuk kerja di sini juga ya.
Buat nemenin Lia.
Kan kalau yang kerja dua orang kan utangnya akan lebih cepat selesai.
Kamu mau ikut kerja di sini juga?
Ini akan jadi semakin seru.
Kamu bisa ikut kerja di sini juga.
lihat cuman pegel sedikit
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.